Sesuai dengan jadwal, jadi pekan ini menjadi pekan terakhir bagi Gubernur DKI Jakarta Djarot Saiful Hidayat beraktivitas di Balai Kota Jakarta sebagai gubernur.
Karena nanti 16 Oktober 2017 hari Senin ya, minggu depan Djarot akan lengser dari jabatannya dan nanti Anies Sandi akan dilantik sebagai DKI 1, DKI 2.
Nah, untuk mengetahui seperti apa ya suasana di Balai Kota pagi ini, langsung saja kita sapa produser lapangan CNN Indonesia, Dea Intan Kartika di Balai Kota Jakarta.
Good morning, dia beberapa hari lagi nih jelang terakhirnya Djarot sebagai gubernur ya.
Bagaimana suasana di Balai Kota pagi hari ini?
Good morning Prabu dan Daniar, suasana semarak menjelang lengsernya Djarot Saiful Hidayat sebagai Gubernur DKI Jakarta terlihat di gedung Balai Kota DKI Jakarta ini.
Terutama adalah ucapan terima kasih dan juga selamat jalan yang diberikan oleh masyarakat baik dari DKI.
DKI maupun luar DKI, yaitu berupa karangan bunga yang terus bertambah.
Jika karangan bunga ini mulai bermunculan atau mulai dikirimkan pada hari Senin kemarin hingga Selasa jumlahnya sekitar 40 hingga 50 karangan bunga.
Pagi hari ini sudah, jika saya hitung secara kasar, sekitar lebih dari 100 karangan bunga yang kemudian dikirimkan oleh warga masyarakat.
Tidak hanya untuk Bapak Djarot saja, tapi kepada mantan Gubernur DKI Jakarta yang saat ini berada di Mako.
Brimob Kelapa II Depok, Jawa Barat, yaitu Basuki Cahayapurnama.
Memang kemarin kami sempat menanyakan respon dari Djarot Saiful Hidayat soal kiriman-kiriman bunga yang kemudian diberikan oleh warga masyarakat.
Dan Jarod mengungkapkan bahwa ia mengucapkan terima kasih dan mengapresiasi kiriman bunga yang kemudian dikirimkan oleh para warga masyarakat.
Selain itu dia juga menilai bahwa karangan bunga yang kemudian diberikan oleh warga masyarakat ini menjadi indikator.
Bahwa program-program yang sudah dijalankan 5 tahun terakhir oleh tiga orang, yaitu Joko Widodo, Basuki Cahayapurnama hingga dirinya Djarot Saiful Hidayat merupakan kebijakan-kebijakan yang bisa memberikan manfaat luas bagi masyarakat.
Sementara untuk hari ini sendiri, Gubernur Djarot akan melakukan sejumlah kegiatan.
Salah satunya adalah nanti meresmikan bus pariwisata yang diberikan oleh perusahaan tertentu.
Dan ini merupakan bus pariwisata yang ke-24 yang dimiliki oleh Pemprov DKI Jakarta.
Nantinya bus pariwisata ini akan terus diberikan secara gratis kepada masyarakat supaya bisa melihat berkeliling di wilayah DKI Jakarta.
Untuk kegiatan Jarod sendiri, selain itu memang juga untuk menerima kedatangan dari warga masyarakat yang setiap hari ia temui di Balai Kota DKI Jakarta.
Saya akan mengajak Anda, Prabu dan Daniar, untuk melihat secara langsung bagaimana proses interaksi.
Antara pegawai Pemprov DKI Jakarta dari berbagai dinas di sini kami melihat ada Dinas Pendidikan, Dinas Kesehatan, kemudian juga ada posko pengaduan rusun dan juga rumah.
Ini setiap hari dibuka oleh Pemprov DKI Jakarta.
Dan jika nanti Djarot Saiful Hidayat hadir ke gedung Balai Kota DKI Jakarta, ia juga sering kali bertemu langsung dengan warga.
Dan tentunya ini diharapkan bisa dilakukan oleh gubernur dan juga wakil gubernur.
Pilih yang besok tanggal 16 Oktober 2017 akan dilantik di Istana oleh Presiden Joko Widodo, yaitu Anies Baswedan dan juga Sandiaga Uno.
Tentunya selain soal pengaduan masyarakat, ada sejumlah PR-PR penting, program-program penting yang harus dilaksanakan di masa-masa transisi ini.
Seperti beberapa hal di antaranya adalah soal banjir, kemudian juga ada soal yang tadi Anda bahas yaitu RPTRA, kemudian juga ada hal-hal lain.
Menyangkut soal ekonomi warga masyarakat DKI Jakarta, dan hal inilah yang kemudian diharapkan oleh masyarakat bisa berkesinambungan program-program yang pernah dilakukan oleh gubernur-gubernur lalu.
Dan kembali dilanjutkan oleh gubernur dan wakil gubernur yang nanti akan dilantik pada tanggal 16 Oktober 2017.
Baik, Dea, terima kasih atas informasinya langsung dari Balai Kota ya.
Nanti pertanyaan besar juga nih dari publik Jakarta atau warga Jakarta.
Apakah model pelayanan langsung kepada masyarakat?
Nanti ya di lobi balai kota itu akan terus dilakukan atau tidak nih ketika nanti Anies sama Sandi menjabat ya?
Tapi yang paling tidak nih sekarang sedang menggojlok nih kira-kira program apa saja yang akan dilakukan, dilanjutkan kerjasamanya oleh Anies dan juga Sandi.